Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Barat.
Menginstruksikan semua sekolah untuk meliburkan aktivitas belajar mengajar.
Seiring semakin pekatnya kabut asap yang menyelimuti kota Pontianak,
Dan Kabupaten Kuburaya dalam 2 pekan terakhir.
Instruksi untuk meliburkan sekolah di Pontianak dan Kuburaya, Kalimantan Barat.
Dikeluarkan oleh Dinas Pendidikan dan Kebudayaan.
Yang mengacu pada kondisi udara setempat.
Yang semakin parah terpapar kabut asap akibat pembakaran lahan.
Terhitung sejak Senin ini, proses belajar mengajar diliburkan.
Di semua tingkatan tanpa terkecuali.
Karena partikel debu dinilai sudah tidak sehat dan masuk kategori berbahaya.
Pihak sekolah menyambut baik kebijakan ini.
Karena dampak kabut asap dan buruknya kualitas udara bisa membahayakan anak-anak.
Ruangan kelas diselimuti asap pekat dan dihujani partikel debu dari sisa pembakaran lahan.
Di kelas Bu masuk juga Bu asapnya?
Masuk debu debu dari hasil pembakaran itu masuk.
Semua bangku meja penuh dengan debu.
Jadi emang kebijakannya diliburkan ya?
Memang diliburkan kebijakan dari Bali.
Salam-salam sama pihak sekolah balik.
Mulai hari ini sampai hari Kamis. Jumat.
Mereka masuk kembali, masuk itu pun nanti kami ada acara.
Namun sejumlah siswa dan wali murid belum mengetahui informasi ini.
Sehingga sebagian sudah datang ke sekolah.
Tetapi sejumlah siswa dan wali murid belum mengetahui informasi ini.
Sehingga sebagian sudah datang ke sekolah.
Dan kembali pulang setelah membaca pengumuman.
Atau mendapat pemberitahuan dari pihak sekolah.
Nggak tahu, Pak. Kenapa?
Baru datang nih teh.
Kantor ini pun.
SD Islamia.
Oh, belum tahu sebelumnya?
Terus tadi dikasih tahunya gimana, Pak?
Kasih tahu dari itu, dari security.
Pemerintah setempat berharap siswa didik tetap melaksanakan proses belajar mengajar.
Seperti biasa di rumah masing-masing dan mengurangi aktivitas di luar rumah.
Hingga pekan ketiga kebakaran lahan yang terjadi di Kalimantan Barat ini.
Sekurangnya terpantau 400 titik api.
Data tersebut mengacu
Pada informasi peta sebaran hotspot.
Yang dirilis oleh Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, Supadio Pontianak.
Pukul 7 Senin pagi.
Yan Andria, Pontianak.